Pandemi COVID-19 yang terjadi di dunia sejak awal tahun.
Mengubah berbagai tatanan hidup.
Tak hanya sekolah dan bekerja yang kini dilakukan secara daring.
Konser musik pun kini digelar secara daring.
Seperti yang dilakukan sebuah situs nonton film daring di Indonesia ini.
Konser musik secara daring bertajuk Wave of Cinema ini.
Digelar setiap Jumat malam sejak 18 September hingga 9 Oktober mendatang.
Para musisi yang tampil dalam konser ini mengaku.
Ada pengalaman yang berbeda.
sehingga mereka tidak bisa mencoba untuk mencoba
Konser berlangsung.
Ini menjadi satu experience yang berbeda.
Tentunya di mana kayak kita bisa ngelihat penampilan para musisi.
Tanpa ada space antara penonton dan musisi itu sendiri.
Dengan fitur yang kita bisa milih kamera yang mana.
tentunya diperoleh kamera
希望活到破是天，这是我的一生。
Ya, ada yang berbeda dalam konser berbasis daring ini.
Dalam konser yang digelar secara berbayar ini,
Tersedia 4 pilihan kamera yang bisa dipilih oleh para penonton.
Oke. Jadi selain kita konser yang memberikan cerita,
Kita juga punya fitur-fitur yang membuat teman-teman yang nonton.
Bisa terasa lebih.
jadi kita bisa mencoba untuk mencoba

Terus ada juga multicam, di mana kamu bisa melihat angle-angle yang kamu suka.
Jadi nggak cuman angle yang kita sediakan aja.
Tapi kamu juga misalnya pengen lihat dari sisi yang kanan, kamu bisa pilih sebelah sana. Every time we'll be together, we'll be mad.
Tersedianya pilihan kamera ini tentu akan menambah kaya pengalaman menonton konser musik secara daring.
Tak hanya dalam moda beranda.
Fitur multi kamera ini juga bisa dinikmati dalam moda layar penuh atau full screen.
Para penonton tinggal memilih dalam menu-menu pilihan yang tersedia.
Termasuk untuk pilihan resolusinya.
Adanya konser musik dengan berbagai fitur ini menjadi hal baru di Indonesia.
Tetapi bukan hal baru di luar negeri, seperti di Korea Selatan.
Tadi sih sebenarnya udah bagus banget sih, saya nontonnya juga.
Cuman kalau untuk di sini, mungkin kameranya lebih banyak sih kalau yang di sini.
Selama ini nonton yang konser online-nya.
Atau ada kayak apa ya, semacam acara-acara live di sini, kameranya lebih banyak.
Dan fokusnya itu per artisnya sih.
Kalau tadi kan emang artisnya biasanya satu orang, dua orang misalnya.
Kalau di sini karena biasanya boy group.
Atau girl group itu banyak, jadi setiap orang tuh ada kamera masing-masing gitu loh, Pak.
Inovasi-inovasi seperti ini memang harus lebih dikembangkan lagi di Indonesia.
Tetapi juga harus ditunjang oleh infrastruktur teknologi lainnya.
Seperti kelancaran arus data dan ketersediaan dan kestabilan jaringan pita lebar di Indonesia.
Gatotri Hardianto, Endra Rizaldi, Jakarta.